Oh iya, kita lihat situ. Ya, ya, ya bener. Kita lihat situ yuk. Yuk.
Yuk. Kak, kita balik ke tenda aja. Aku mau pengen tidur. Aku juga pengen tidur. Ya udah yuk.
Sesama angin takut. Tuh. Tuh. Tuh, ada bunyi-bunyinya.
Enggak, itu teh suara angin Pak Rete, kena daun kegesek-gesek, jadinya berbunyi.
Naon ah, jangan nyingsieunan anak-anak, karunya.
Eh, udahlah, yuk kita tidur aja yuk. Pak Rete sieun. Saya bukan sieun, malu. Tapi Ayo, ayo.
Tidur, ayo, ayo barudak. Aduh. Ya udah yuk tidur yuk. Si Adam runtahna tinggal sakieu.
Ada, males deh besok pagi beresinnya. Ah, ayo. Ayo, yang cowok-cowok sini.
Yang cowok-cowok, ayo masuk. Cepetan, ih jangan lama-lama ih. Kita sebelah sana tuh. Ih, ayo.
Pak RT tidurnya berisik sih?
Dulu pohon itu terkenal sebagai pohon yang misterius.
Jadi siapa pun yang dekat sana atau lewat atau melecehkan pohon itu.
Pasti saja ada kejadian apa-apa. Aneh-aneh lah.
Kata Pak RT jangan pipis di pohon.
Kok bawa WC sekolahan?
Adam, kamu ngumpul lagi ya?
Iya Pak RT, sedikit.
Cepetan lah, gantilah. Bersih-bersih, kita kan mau jurit malam.
Jangan takut, kita kan laki-laki.
Udah cepetan sana ganti celana bersih-bersih.
Jangan lupa dibersihin ya.
Ini baunya udah kayak WC sekolahan SD.
Kita tidur aja yuk.
Orang gak ada apa-apa juga.
Kalian mah dikit-dikit takut.
Jangan kayak gitu ah.
Jadi cowok teh harus pemberani.
Enak.
Berarti Adam lagi lapar.
Bentar.
Kok pada mau tidur?
Gimana nih jurit malamnya?
Kebersamaan kan yang paling penting.
Siapa yang mau ikut jurit malam?

Ada nasi padang nggak, Pak RT?
Pokoknya mah kejutan, namanya kejutan itu kan surprise gitu.
Kalau sekarang dikasih tahu, tidak kejutan dong namanya.
Jadi siapa yang mau ikut? Ayo.
Oke.
Gitu dong.
Ya udah, semua berangkat ke sana siap-siap.
Eh, Pak Rete. Emangnya Pak Rete udah nyiapin hadiah apa buat anak-anak?
Belum. Jadi nggak ada hadiah?
Shh. Kayak ucing dahar dendeng cicing ulah gandeng.
Ih, bukan masalah gandeng-gandeng, masalah ribut-ribut.
Pak Rete mah tega banget sih.
Ini bukan dibohongin.
Tapi biar wah.
Pokoknya nanti kalau anak-anak marah karena nggak ada hadiah, Pak Rete tanggung jawab ya.
Tenang, pokoknya kalau ada apa-apa tanggung jawab.
Eh, Pak Rete kok saya?
Aku takutnya aku merinding, Adam. Ini kita.
Di sini serem ya. Sini deh.
Kayaknya kita belok kiri, terus belok kanan.
Oh iya, kita lihat situ.
Iya, bener. Kita lanjut yuk.
Yuk. Eh, Kak, kita balik ke tenda aja.
Aku mau pengen tidur.
Aku juga pengen tidur.
Bella, kok petunjuknya ada dua sih?
di sugar buyer
kredit ini untuk kamu

Hadiahnya nyusul di Jakarta. Aduh, ayah. Dia emang selalu begitu deh. Ya, udah muter-muter semalam.
Taunya zong. Eh, ngomong-ngomong, Adam sama Rafa mana? Oh iya, bukannya tadi di belakang kamu ya? Enggak. Ya, berarti.
Jalannya lewat sini nggak nyampe nyampe. Aku yakin, tapi pas.
Pertigaan aku ragu-ragu sih. Terus lewat mana?
Pak RT nya.